Kamu yakin, no, masih mau ngantor?
Gak istirahat aja di rumah?
Harus balik kantor, Pak.
Karena kerjaan lagi banyak.
Nggak enak kalau Catherine sendirian yang ngerjain.
Ini Randy kan? Oh. Kenapa saat usia pernikahan ini mau menginjak 1 tahun, kami jadi saling menyakiti? Apa kami
Apa ini ujian buat aku sama Mas Al?
Saat mendekati usia pernikahan 1 tahun.
Aku sama Mas Al sama-sama mengeluarkan ego kami.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Kuatkan iman kami.
Kuatkan tali pernikahan kami.
Ikatan cinta kami.
Agar kami selalu terikat satu sama lain.
Sama-sama kuat dalam menghadapi.
Setiap kerikil yang ada di dalam rumah tangga ini.
Orang yang ada di sekitar kita.
Jadi dia tahu semua gerak gerik dan apa yang kita perbuat.
Pergerakan kita seperti udah diawasi.
Ini aku mau ngasih tahu.
Kalau aku udah inget soal Jessica.
Serius kamu udah ingat?

Oke, kita kalau ketemu di kantor saya gimana?
Di PT Aldebaran Sejahtera.
Aku jalan sekarang ya.
Oke, makasih ya, Nil.
Teman bandnya Roy.
Aku mau tanya-tanya.
Ya siapa tahu aja Roy pernah cerita soal Jessica ke Daniel kan.
Yuk kita temuin dia aja.
Makasih ya, Opa.
Temenin aku.
Iya, sayang.
Gak apa-apa. Rena ketemu Elsa di sini.
Lagi pula Rena kan juga udah kangen banget sama Elsa.
Kita juga nggak lama-lama kan di sini, sebentar aja.
Ya, kalau menurut kamu itu nggak apa-apa ya.
Yuk masuk yuk. Yuk.
Sa, ngaca deh. Cantik banget tau.
Jessy juga jago nih make upinnya.
Dulu ya, zamannya Neneng belajar makeup di Hollywood.
Makeup kayak gini namanya makeup putri bermain salju di musim dingin.
Jess, makasih ya. Kamu emang paling jago buat dandanin saya.
Elsa. Aku seneng deh kalau kamu seneng.
Mbak Elsa, ada keluarga kamu datang.
Iya, Mbak, mereka lagi nunggu di ruang kunjungan.
Makasih ya, Sus.
Neng Jess, saya ketemu keluarga saya dulu ya.
Neneng seneng deh keluarganya Elsa sering banget ngunjungin Elsa.
Kayak sendal, Sa.
Selamat ulang tahun ya.
Sini sama Rena juga.
Sayang. Gue seneng banget ya lo dateng.
Semoga panjang umur, sehat selalu.
Ya kamu ya.
Tante kangen banget sama kamu.
Aku juga kan sama Tante.
Mama. Sayang.
Selamat ulang tahun ya anak mama ya.
Harus jadi Elsa yang lebih baik lagi.
Seneng gak ketemu sama Tante Frozen? Seneng, Oma.
Mana, Pa? Nino insya Allah nanti ke sini. Mama bikin kue loh tadi malam.
Gue bikin sendiri buat kamu. Itu kue ulang tahunnya. Oh iya.
Aku punya hadiah buat Tante Frozen.
Kasih, kasih, kasih.
Bisa nggak? Berat nggak?
Boleh dibuka sekarang?
Ya mungkin aja nanti kamera bisa dipakai untuk foto-foto kegiatan di sini.
Papa sama mama juga ada hadiah buat kamu.
Ma, kasih dong.
Ya ampun, makasih banyak ya, maaf, Pa.
Semoga kamu suka ya, sayang.
Suka banget aku mah.
Kamu lihat itu terus kamu peluk.
Makasih banyak ya, Pak.
Sama Oma aja ditemenin mau?
Yuk, sini yuk.
Mbak, lo tau gak sih?
Bagus deh.
Ada di kamar, mau lihat nggak?
Pa, aku temenin Elsa ke kamar dulu ya.
Pas sebentar ya.
Kalau gitu aku balik ke kamar aku ya.
Rena, kok berhenti? Kenapa?
Aku pernah lihat tante itu, Om.
Mama.
Aduh, aku.
Loh, suami kamu yang berwibawa itu mana?
Kok gak ikut?
Dia lagi gak ikut.
Pasti dia segen kan ketemu sama Neneng.
Takut kalau CLBK kan sama Neneng.
Yaudah yuk masuk yuk, Mbak.
Neng mau ikut masuk?
Neneng juga sibuk mau latihan buat show.
Nah, kalau yang ini.
Ini Neneng kan?
Teman Elsa yang ini kok kayak pernah lihat deh.
Ini Jessica, dia sahabat gue.
Kok rasanya mirip banget ya?
Sama foto yang ada di rumah Om Irfan.
Tapi masa sih?
Kok Mbak diem sih?
Yaudah yuk, kita balik ya.
Ya udah, kita ke depan ya.
Bentar ya, Sa.
Om gak sempat angkat telepon kamu.
Terus belum juga ngebales chat kamu.
Iya, itu Om baca chat kamu.
Kamu gak butuh bantuan Om buat nyari Jessica gitu ya?
Gak mungkin aku bilang kalau aku berantem sama Mas Al.
Gak apa-apa, udah Om.
Biar nanti Mas Al aja nanti yang cari tahu.
Enggak sih, enggak ngerepotin Om juga.
Gak apa-apa om, om bisa bantu kok.
Gak usah, Om.
Nanti kalau misalkan Mas Al butuh bantuan atau apa.
Nanti biar Mas Al aja langsung hubungin Om ya.
Ya udah oke, nggak apa-apa kalau gitu.
Kita berkabar aja ya.
Makasih banyak ya, Om, ya.
Kenapa Al batalin?
Kenapa Al nggak mau saya bantu?
Siapa yang nelfon, Mbak? Ini.
Om aku ternyata masih punya om.
Dari mama kandungnya aku.
Aku kangen banget sama kamu, Di.
Ke depan yuk.
Pelan-pelan dong, Mbak.
Sini, sini, suster bantu ya.
Kamu di sini sehat-sehat.
Kandungannya dijaga ya.
Biasa jaga kandungan kamu ya.
Mbak juga ya.
Sini sebentar, Nak.
Papa doakan semua yang terbaik buat kamu.
Jaga diri kamu.
Jaga kandungan kamu ya.
Aku pulang dulu ya.
Nanti aku main lagi.
Aku pulang dulu ya sama Rena.
Beneran gak apa-apa?
Ya udah kalau gitu.
Kamu bawa mobilnya pelan pelan ya.
Papa pulangin aja.
Tadi aku jatuh.
Kok bisa sih sakit ya?
Oh iya, Sa. Cewek yang sama kamu tadi itu siapa ya?
Yang rambutnya segini.
Oh, itu tadi kakak saya.
Kok mirip sama kakak sepupu aku ya?
Iya, aku kan pernah ceritakan sama kamu kalau aku tuh baru tahu aku punya kakak sepupu itu mirip banget sama yang tadi.
Iya sih, kamu pernah ngasih tahu saya.
Tapi kayaknya cuma mirip aja deh, Jess.
Namanya juga beda kan?
Waktu itu kamu pernah ngasih tahu saya namanya Anita.
Sini, biar saya aja yang pijitin.
Gak usah, gak apa-apa.
Makasih ya, pelan-pelan ya.
Kenalin, ini mama saya dan Roy.
Iya, dulu Roy sering cerita kok tentang tante.
Lama banget.
Lapar gue nungguin lu. Bro, gue kan udah ngomong sama lu, lu makan.
Gimana?
Kalau nyokap gue masak. Ya. Masakannya Raja Chef aja, bro.
Dih, nggak percaya.
Lain kali lu makan di rumah gue baru tahu.
Ya udah, ntar gue ke rumah lu ya.
Roy memang suka sekali masakan tante.
Makanya tante semangat masakin buat anak tante.
Buat Al, apalagi buat Roy.
Jadi apa yang kamu ingat tentang Roy dan Jessica?
Saya pernah ngeliat Jessica, Bang.

Siapa nih? Cewek baru lagi?
Jessica itu sekretarisnya almarhum bokap gua.
Nah, tadi supirnya sakit perut.
Terus gue anterin pulang.
Pas di jalan, Jessica pengen pipis.
Kebetulan gue lewat sini, makanya gue mampir.
Pas banget dah.
Di sini toiletnya bersih kok.
Tuh di ujung sana.
Oh, di sana?
Iya. Makasih ya. Iya. Roy.
Cantik ya, sekretaris bokap lu.
Ya, tapi nggak mau sama lu juga dia.
Di, gak percaya lo.
Yaudah kalau gitu gue ke toilet bentar ya.
Saya akan segera ke sana.
Saya izin pergi duluan ya.
Saya ada janji sama teman-teman saya.
Gak apa-apa, gak perlu.
Saya duluan ya.
Saya buru-buru soalnya.
Saya nggak tahu gua.
Tadi gue lihat dia ngangkat telepon sih.
Terus mukanya kayak pucat gitu.
Ya, tadi sih dia bilang mau ketemu temennya.
Dia nggak mau.
Sekali itu bang, saya pernah ngeliat Jessica.
Itu kira-kira kapan?
Duh, udah lama sih, Bang.
Tapi 2 hari sampai 3 hari setelah kejadian itu.
Aku ketemu lagi sama si Roy.
Cewek kemarin mana?
Malu.
Dia bukan cewek gue.
Tapi dia itu sekretarisnya bokap gue.

Gue ngerasa aneh sih.
Yang habis ketemu lo itu.
Dan udah beberapa hari ini, bro.
Jessica nggak ngantor?
Gak tau gue.
Jadi setelah itu Roy udah gak pernah ketemu Jessica lagi?
Katanya segitu, Bang.
Berarti itu hari terakhir Jessica ngantor, ma.
Persis seperti kata Pak Sanusi.
Jessica gak sama Roy.
Karena Jessica pergi sendiri.
Kamu lihat kan?
Terus udah gitu Roy stay sama kamu.
So Jessica gak pergi sama Roy.
Saya lihat sendiri kok.
Kalau hari itu Jessica pergi sendiri.
Berarti bukan Roy.
Thank you buat apa nih, Tante?
For all.
Makasih.
Oke.
Tapi bener deh, Sa.
Kakak kamu itu bener-bener mirip banget sama kakak sepupu aku.
Ya mungkin cuma kebetulan aja, Jess.
Atau enggak gini, kapan-kapan saya ajak kamu ketemu sama kakak saya ya.
Yaudah, Elsa, ntar kalau misalnya kakak kamu datang lagi ke sini kasih tahu aku.
Ada mertua saya sama.
Suami saya.
Nino.
Saya.
Aku seneng banget kamu datang.
Aku mau.
aku mau ngucapin selamat ulang tahun ya
Ya.
Makasih ya, sayang.
Sehat selalu, banyak berkah buat kamu.
Semoga panjang umur, sehat selalu.
Makasih ya, Papa.
Oh iya, maaf Pak, kenalin.
Itu sahabat aku namanya Jessie. Hai Jess. Hai Jess.
Ada apa ini?
Mereka semua orang jahat, Tante.
Selamatin saya, Tante.
Aku ke kamar dulu ya.
Jess, hati-hati jalannya.
Kita ngobrolnya di ruang kunjungan aja yuk.
Sepertinya aku harus ketemu dengan Andin dan Aldebaran.
Aku harus pantau sejauh apa mereka tahu tentang Jessica.
Bahaya kalau sampai Aldebaran sewa detektif dan cari tahu soal Jessica.
tunggu aku mau pergi dulu
Aku gak telepon-telepon aku sih?
Kirim chat juga enggak.
Sepertinya udah gak care deh sama istrinya.
Gini, Om bisa ketemu kamu nggak sebentar?
Ada yang perlu diobrolin nih.
Enggak, aku lagi gak sibuk.
Ini aku cuma lagi di jalan pulang.
Abis dari Bandung.
Mungkin sebentar lagi lah aku sampai di Jakarta.
Ke Bandung? Ada apa?
Ini aku ke Bandung tadi ini.
Ke Bandung ngerayain ulang tahunnya Elsa.
Di tempat rehabilitasi.
Andin ketemu Jessica nggak ya di sana?
Atau jangan-jangan Jesse lihat Andin.
Aduh, aku kecolongan.
Kalau gitu Om berangkat ke rumah kamu sekarang ya.
Sa, jadi mama sama papa kamu datang ke sini?
Rena sama Mbak Nin juga dateng tadi.
Wah, meriah sekali ya.
Ini kue bikinan Mama Sarah.
Oh, ini Mama Sarah yang bikin.
Sayang, kamu juga ya cobain ya.
Aduh, bikinan Mama Sarah ya.
Mama kamu pinter banget ya bikin kue.
Mama Sarah tuh emang jago banget buat bikin kue.
Enak loh.
Nggak usah, biar aku sendiri aja.
Ini ada kado dari Nino, Papa sama Mama buat kamu.
Mudah-mudahan kamu suka.
Buat aku, Ma.
Tasnya bagus banget.
sudah kenapa kan
Loh, kok ada foto ini di sini?
Terus ini perempuan ini siapa?
Tadi mama kan buang sampah.
Deket tong sampah mama nemuin fotonya Randy.
Kok ada di sini foto Randy?
Ini mah punya Jessy, mah.
Randy sama Jesse.
Tapi Jessy bilang.
Mama kan.
Tapi Jessy bilang kalau.
Tunangannya itu namanya Adi.
Aku nggak salah lihat kan?
Iya, itu Randy.
Jesse dan Randy.
Jessy itu cerita sama aku kalau dia itu punya tunangan dan mau menikah.
Tapi tuh dia selalu bilang kalau nama tunangannya itu Adi.
Tapi aku yakin banget ini tuh Randy, ini kan Randy, ya kan?
Tapi kenapa tunangannya Randy ada di sini ya?
Jessy di PHP-in kali sama Randy mah.
Kan banyak cowok-cowok yang kayak gitu sekarang.
Kamu masih tetap setia kan sama aku?
Maaf Pak, Bu.
Sekarang waktunya Mbak Elsa istirahat.
Soalnya dari pagi Mbak Elsa dapet tamu terus.
Iya suster, kami memang mau berpamitan kok.
Sa, kita pulang dulu ya.
Nanti dulu aja deh.
Sayang, aku masih kangen sama kamu, aku masih mau sama kamu.
Nanti dulu aja ya pulangnya.
Kamu harus nurut sama suster ya.
Nanti pas anak kamu lahir, kamu sudah bisa keluar dari sini.
Ya.
Bener.
Ya udah aku istirahat aja dulu di sini.
Tapi saya nanti janji ke sini lagi ya.
Temuin aku ya.
Insya Allah, Sa.
Kamu jaga kandungan kamu baik-baik ya, Sa, di sini ya.
Assalamualaikum.
Mama tuh bersyukur sekali.
Kita tadi bisa ketemu dan ngobrol sama Daniel temennya Roy.
Ya, mungkin ini memang sudah.
Rencana dari yang di atas.
Supaya kita bisa tahu kebenarannya.
Tapi sekarang aku jadi penasaran.
Sama orang yang bilang kayak gitu ke Pak Sanusi.
Apa tujuannya fitnah Roy?
Apa dia sengaja ingin menghancurkan keluarga kita?
Itu sih yang mama pikirin juga.
Bisa jadi, Al.
Makasih ya.
Kamu yakin, no, masih mau ngantor?
Gak istirahat aja di rumah.
Harus balik kantor, Pak.
Karena kerjaan lagi banyak.
Nggak enak kalau Catherine sendirian yang ngerjain.
Sini.
ini randy kan
ini randy kan
ini randy kan
Oh.
ini randy kan
ini randy kan
ini randy kan
ini randy kan
Ma.
ini randy kan
ini randy kan
Randy.
ini randy kan
Ma.
Apa benar yang mama lihat di foto itu?
Mama kan tahu mukanya Randy.

Kok bisa ya?
Wajah Randy dan Adi sama.
Masa Randy pacaran sama dua perempuan bersama?

Hanya saja kan itu foto.

Foto nggak mungkin berbohong.
Catherine.
catherine tau soal ini gak ya
Aku hari ini happy banget.

Tadi aku lihat foto temannya Elsa mirip banget sama Jessica. Sekarang Rena bilang.
Dia ketemu sama Jesse. Berarti yang dilihat Rena itu sama di foto sama. Namanya juga hampir mirip sih.
Apa jangan-jangan? Gemoy, gemoy udah pulang. Gimana jalan-jalannya? Asik. Oh. Aku ketemu.
Tante Frozen. Oh ya? Ya sekarang udah sore. Gimana kalau bersih-bersih dulu, mandi?
Biar wangi. Ya. Mah, aku mandi dulu ya. Iya, sayang. Bentar ya, Din, ya. Yuk, ayo, sayang.
Apa nanti aku tanya sama Om Irfan ya, ketika Om Irfan ke sini.